Orang aku lagi bercandain Mams, Mamsnya malah serius.
Kalau kayak begini, Mams itu bisa jantungan beneran.
Moms itu bisa cepet kena stroke.
Sok tahu kamu tuh, sok tahu.
Tuh, tuh, bener kan?
Yang kayak begini nih, Moms. Moms itu gak bisa menerima kritikan.
Kritikan itu adalah obat, Moms.
Emang sih pahit, tapi itu bisa bikin kita jadi lebih baik.
Kalau bukan aku yang jujur sama Mams, siapa lagi coba?
Kejujuran itu memang menyakitkan.
Tapi itu bisa membuka pintu masa depan kita.
Dan kita bisa berjalan terus ke depan.
Susah sih jadi anak, salah terus.
Pasti akan senyum.
Sama siapa yang beli sugar juga pasti akan senyum.
Terus pura-pura nyatet nomor telepon Aa.
Cici mah gak pernah nyatet nomor sembarangan.
Soalnya Cici mau lanjut lagi nih.
Mau pulang capek.
Cantik, Aa teh boleh nggak minta fotonya?
Salam cantik.
Iya.
Akum sama si Pedut.
Lah.
Biasa, Kum.
Paling juga foto artis tuh dikirim.
Berarti kamu ngakuin dong kalau dia cantik.
foto belik lah
foto belik lah
Habis foto kirim ke dia deh.

abis foto kirim ke dia deh

apaan sih ceng
Neng. Akang tetap jualannya maunya sore.
Mau jualan buat orang-orang yang berbuka puasa.
Kita teh harus menghormati orang yang lagi puasa, Neng.
Kan kita teh udah dikasih banyak rezeki sama Allah.
Motor aja belum punya.
Tapi kan kita udah punya dua kios.
Cicilannya masih 2 tahun lagi.
Tapi kita sudah sanggup mempekerjakan Wairah.
Belum cukup, Kang.
Lagian udahlah, jualan aja kayak biasa.
Puasa atau enggak itu urusan masing-masing orang, bukan urusan kita.
Nanti kalau anak kecil lagi main lewat di depan warung kita.
Anak kecil yang baru belajar berpuasa.
Terus dia teh lihat makanan di warung kita.
Mereka teh jadi lapar, Neng.
Pulang terus maksa sama orang tuanya pengen makan.
Apa kita berjualan untuk orang yang tidak berpuasa?
Atau melayani orang yang berpuasa, Neng.
Sah kalau pikirannya kayak Akang mah.
nggak ngerti neng
Pokoknya Akang mah mau jualannya dari sore.
Menjelang mau berbuka puasa.
Pan kayaknya kalau begini.
Kita ngobrol sebentar yuk.
Ada hal yang penting yang ingin saya obrolin sama cucu.
Kita cari tempat yang nyaman untuk ngobrol berdua.
Saya butuh bantuan kamu, Cu.
Cucu teh capek mau istirahat.
Gak apa-apa kalau nggak sekarang juga.
Malam.
cucu boleh lanjut istirahat
Mimin teh kelihatan cantik pisan pakai baju ini.
Emangnya kalau Mimin pakai baju biasa.
Aduh, bukan begitu atuh, Mimin.
Mimin itu setiap hari kelihatan manis dan cantik.
Tapi malam ini teh Mimin kelihatan sangat cantik.
Lebih dari biasanya.
Waktu itu kita bicarakan? Sudah, Pak.
Cuy boleh ngobrol di dalam sama Bapak? Boleh, ayo masuk.
Kamu yakin kamu mau bawa baju sebanyak ini tuh?
Gak usah bawa baju kali, Tut.
Kalau nanti kita keringetan gimana?
Moms kan jarang mandi.
Udah gitu jarang ganti baju lagi.
Kalau didengar orang.
Nanti dipikir mama beneran jarang mandi tau.
Mams tahu gak sih kalau Mams itu kurang satu hal?
Mams itu orangnya gak nyantai.
Mams nggak bisa bercanda.
Orang aku lagi bercandain Mams.
Mamsnya malah serius.
Kalau kayak begini.
Itu bisa jantungan beneran.
Sok tahu kamu tuh.
Yang kayak begini nih, Mams.
Mams itu gak bisa menerima kritikan.
Kritikan itu adalah obat, Moms.
Tapi itu bisa bikin kita jadi lebih baik.
Kalau bukan aku yang jujur sama Mams.
Kejujuran itu memang menyakitkan.
Tapi itu bisa membuka pintu masa depan kita.
Dan kita bisa berjalan terus ke depan.
Susah sih jadi anak.